Setelah disemayamkan dan disolatkan di rumah sang nenek di Jalan Kemandoran 7.
Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Jenazah Arjuna Satria Perdana dimakamkan pada Minggu pagi di TPU Karya Baru Grogol Utara, Jakarta Selatan.
Duka mendalam dirasakan kedua orang tua almarhum.
Anak laki-laki berumur 7 tahun ini ditemukan tewas di kawasan Rpetra, Kampung Baru, Kembangan Utara.
Yang terendam banjir setinggi 1 meter Sabtu kemarin.
Ia dilaporkan hilang ketika sedang bermain bersama dua temannya di lokasi pada Sabtu siang.
Teman korban Rido juga ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa, sedangkan seorang lainnya selamat.
Kedua korban tewas diduga akibat tenggelam di sebuah danau di kawasan Erpetra.
Orang tua korban mempertanyakan.
Mengapa Rptra justru bisa diakses anak-anak padahal sedang ditutup karena pandemi?
Itu tadi tempat yang.
di dalam erpetra
Di dalam RPTRA.
Itulah yang saya sesalin itu.
Kenapa bisa anak-anak masuk ke dalam?
Sedangkan Rptra ini kan lagi masa dalam pandemi.
Nggak ada yang boleh masuk.
Pengawasannya di mana?
Yang saya pertanyakan cuma itu.
Pengawasan untuk masuk ke RPTRA.
Anak saya umur 7 tahun, TK.
Kebetulan tahun ini baru mau masuk SD.
Kasus kematian kedua anak ini kini ditangani Polsek Kembangan, Jakarta Barat.